Bakal calon presiden dan calon wakil presiden dari Koalisi Indonesia Maju, Prabowo Subianto.
Gibran Rakabuming Raka dijadwalkan melakukan pendaftaran ke Komisi Pemilihan Umum pada Rabu.
Pihak kepolisian masih bersiaga di area gedung KPU di Jalan Imam Bonjol, Jakarta Pusat.
Jelang hari terakhir pendaftaran bakal capres dan cawapres.
Informasinya, bakal pasangan calon presiden Prabowo Subianto dan calon wakil presiden.
Gibran Rakabuming Raka akan hadir pada Rabu pagi untuk menyerahkan berkas pendaftaran ke KPU.
Berbeda dari hari sebelumnya, KPU akan membuka waktu pendaftaran Capres-Cawapres di hari terakhir hingga pukul 23.59 malam.
Bagaimana persiapan yang dilakukan KPU untuk menyambut pasangan bakal calon presiden dan wakil presiden?
Dari Koalisi Indonesia Maju, Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Nantinya saat mendaftar, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Iqbal Kiarso di gedung KPU.
Iqbal, kalau kita bicara besok sepertinya memang hari terakhir dan tadi KPU mengatakan akan memberikan waktu.
Bahkan hingga pukul waktu Indonesia Barat.
Nah, persiapan seperti apa saja?
Kalau pada minggu lalu masyarakat membludak.
Tidak hanya para pendukung, tapi juga warga DKI Jakarta dan sekitarnya memadati kawasan KPU.
Mengakibatkan kemacetan, sampah, kemudian juga kerusakan taman di kawasan sekitar KPU.
Selain masalah teknis, apa saja yang menarik yang bisa Anda informasikan terkait dengan persiapan besok pagi?
Silakan dengan laporan Anda.
Ya, selamat siang Yuda dan juga pemirsa.
Untuk hari ini di jelang hari terakhir pendaftaran dari calon presiden dan calon wakil presiden.
Di gedung KPU ini situasinya memang pengamanan masih terus disiagakan di depan gedung kantor KPU RI.
Dan seperti yang Anda katakan tadi bahwa betul.
Memang rencananya Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka ini dijadwalkan akan mendaftar ke KPU pada besok Rabu 25 Oktober.
Dan berdasarkan dari peristiwa atau terkait dengan pendaftaran hari-hari sebelumnya.
Di mana pada tanggal 19 Oktober 2023 ini Jalan Imam Bonjol, Jakarta Pusat.
Atau di depan gedung KPU RI ini nantinya akan ditutup pada jam-jam waktu pendaftaran.
Akan banyak para pendukung yang nantinya akan datang sehingga pengamanan akan terus disiagakan.
Jelang pendaftaran atau hari terakhir dari pendaftaran Capres dan Cawapres di gedung KPU RI.
Dan kita akan melihat bagaimana saat ini kondisinya di gedung KPU RI ini ketika masuk.
Nantinya hanya ada.
Hanya orang-orang tertentu yang bisa masuk atau yang sudah mempunyai ID card tertentu dari.
Para partai pendukung yang nantinya bisa masuk ke area gedung KPU.
Di mana nantinya para pendukung juga tentunya akan diperiksa bagaimana barang.
Bawaan Anda yang dibawa oleh mereka sehingga nantinya keamanan akan berlangsung dengan baik.
Dan di dalam gedung KPU sendiri nantinya keamanan tentunya akan terus disiagakan juga selain di luar.
Di mana kalau di luar tentunya akan membludak, di mana pada koalisi ini tentunya banyak sekali partai.
Yang mengusung di calon presiden dan calon wakil presiden yaitu Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Dan untuk saat ini memang masih bisa dikatakan sepi, namun kondisi seperti ini.
Nantinya akan ada prosedur-prosedur atau alur-alur pendaftaran yang nantinya akan dijalankan oleh.
Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka untuk melakukan pendaftaran.
Di mana nantinya kedua tokoh tersebut sebagai calon presiden dan calon wakil presiden yang diusung oleh
Koalisi Indonesia Maju nantinya akan datang dari gerbang barat di sebelah sana.
Dan juga para pendukungnya yang 30 itu yang akan nantinya ikut masuk ke menyerahkan berkas ke KPU nantinya akan.
Melalui gerbang barat. Dan untuk di area-area sini nantinya para awak media akan mengabadikan atau mengambil gambar.
Terkait dengan kedatangan dan juga bagaimana kondisi dari para kedua tokoh itu, yaitu Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Dan di tribun-tribun sini bisa dilihat Yuda dan juga pemirsa, di mana kalau saat ini memang masih kosong, namun besok sesuai dengan ketentuan yang ditetapkan oleh pihak KPU.
di mana tribun itu nantinya akan diisipkan oleh kpu dan juga para pendukungnya yang diusung oleh kpu nantinya akan diisipkan oleh kpu

Yang tentunya meskipun partai pendukungnya atau pengusungnya ini banyak, itu hanya ditetapkan sebagai atau 200 orang saja dan 30 lainnya nantinya akan ikut ke dalam untuk menyerahkan berkas.
Dan ini di belakang saya adalah podium di mana nantinya ketika Capres dan Cawapres dari Koalisi Indonesia Maju yang ditetapkan itu turun dan nantinya akan.
Menyampaikan bagaimana kondisinya atau bagaimana terkait dengan proses pendaftaran di KPU RI ini. Dan nantinya tentunya akan ditunggu-tunggu oleh awak media dan juga.
Pemirsa, tentunya di podium ini nantinya akan ada penyampaian sedikit atau cuplikan dari visi misi yang akan disampaikan oleh calon presiden dan calon wakil presiden, di mana dalam hal ini adalah.
Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka. Namun untuk saat ini jadwalnya, informasi yang beredar adalah sekitar pukul 10 pagi.
Kedua tokoh tersebut nantinya akan datang. Namun untuk kepastiannya dari pihak KPU RI menyatakan bahwa belum ada surat terkait dengan kedatangan dari bakal calon presiden dan calon wakil presiden yaitu Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Iqbal Kiarso, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari gedung KPU. Selamat bertugas kembali.